Mita, Mita, sekarang gue tahu lo ada di mana.
Lu tuh terlalu sayang buat dibunuh.
Mendingan lu dijadiin bini gue.
Maaf, kemarin aku kalut. Aku merasa nggak diinginkan di sini.
Tante dan neneknya Vino sepertinya masih belum terima.
Aku ada di sini, makanya aku memutuskan untuk pergi.
Yang penting Vino udah aman sesuai dengan amanah mereka.
Amanah dari siapa?
Dan mereka itu siapa?
Maksud saya amanah dari Mas Arvino.
Mita, pokoknya bagaimanapun dan apa pun alasannya,
Lain kali kamu jangan tinggalin Vino sendirian ya.
Karena tanpa kamu Vino itu rewel banget.
Aku kira aku bisa jauh dari Vino.
Ternyata aku merasa nggak tenang jauh dari dia.
Makanya aku memutuskan untuk kembali.
minta kamu berhenti
aku mau kembali
Dari tadi dia kan nggak mau makan.
Siapa tahu dia mau makan ya.
Iya, Pak. Kalau gitu saya naik dulu ya.
Untung Mita datang di saat yang tepat ya, Pak.
Kalau nggak, pasti Vino udah dibawa ke panti asuhan.
Mungkin ini pertanda, Mil.
Saat.
Saat yang genting.
Kita selalu saja dipertemukan dengan Mita.
Aneh kan?
Mama kangen banget sama kamu, Vin.
Kamu juga kangen banget kan sama mama.
Kemarin mama udah ninggalin kamu.
Mama gak akan pernah ninggalin.

Andara, sayang.
Kamu, sayang.
hier siduq oi skipped barang ya vin
Mama itu dulu tomboy, bandel, susah diatur.
Sekarang kok mama bisa jadi keibuan gini?
Kamu membuat hidup Mama berubah total.
Mungkin kita emang selalu ditakdirkan untuk sama-sama ya, sayang.
Jadi yang mau dibunuh sama Alia itu Mita.
Berarti belum ada perkembangan ya? Hmm?
Lo tuh kerjanya ngapain sih? Hah?
Lo tau gak? Lama-lama justru lu yang gue bunuh.
Lu pengen bunuh gue?
Gue gak bercanda ya, Tik.
Gue tuh heran. Gue tuh pengen tahu.
Apa sih alasannya? Sampai lu kayak susah banget nyingkirin tuh cewek, hah?
Duit, ya kan?
Gue tambahin ya nih, lihat.
Dua kali lipat dari yang gue janjiin kemarin, oke?
Asal lu kerjanya bener dan cepet.
Untuk harga sebuah nyawa.
Lu pelit apa gimana sih?
Lu jangan macem-macem ya.
Gue naikin segitu udah bagus.
Hah, preman pinggir jalannya belagunya setengah mati.
Lu tuh nggak usah sok mahal deh.
Kalau lo ngerasa bisa ngebunuh dia,
Lu bunuh aja sendiri.
Lagian lu sama-sama cewek kan?
Dan lo mungkin lebih tega.
Oh, jadi ini masalahnya tega.
Jadi selama ini lu tuh nggak tega sama tuh cewek?
ya udah terserah lu
Bengong aja ditanya.
Jawab dong pertanyaan gue.
Lu tuh mikirin apa sih?
Lebih gampang habisin dia di rumahnya.
Lu pengen kan urusan ini cepat beres?
Sekarang lo kasih alamatnya, malam ini gue datang ke rumahnya dan gue habisin dia.
Pokoknya ya, kali ini lu jangan gagal.
Atau lu yang gue habisin.
Sekarang gue tahu lo ada di mana.
Lu tuh terlalu sayang buat dibunuh.
Mendingan lu dijadiin bini gue.

Hidup adalah Mas Arvino, maafin aku, Mas. Aku udah coba, aku udah berusaha. Aku
Mesti gimana lagi?
Maafin aku, Mas Arvino. Mita.
Gimana ya cara ngebuktiin kalau dia itu benar-benar Mita?
Dan kalau bayi.
Itu benar-benar anaknya Kak Arvino.
Ragu gini.
Mungkin karena gue berharap dia itu adalah.
Juli dan bukan Mita.
Kakak ipar gue. Kok jadi ngaco gini sih pikiran.